Beginilah suasana Festival Soto Lamongan yang digelar pemerintah Kabupaten Lamongan di area
Sport Center Lamongan, Jalan Basuki Rahmat, Lamongan, Jawa Timur pada Jumat pagi. 10 gerobak.
Pedagang soto disiapkan untuk menyediakan 1.000 porsi soto. Kurang dari setengah jam 1.000 porsi.
Soto Lamongan ini ludes diserbu warga. Makan soto di Festival Soto Lamongan. Ini berdua nggak kebagian atau gimana ini? Iya, kebetulan tadi.
Ramai banget, jadi ini kita berdua karena porsinya juga sangat banyak. Tidak hanya sebagai makanan.
Khas, soto kini telah menjadi ikon kota Lamongan. Ada festival soto Lamongan. Ya. Kita harapkan soto.
Lamongan ini menjadi brand kita, kebanggaan kita Lamongan, gitu. Karena soto Lamongan ini.
Ada melekat lamongannya di dalam soto itu. Dan ini sudah kita patenkan. Nah, dengan demikian kita harapkan.
Lebih dikenal lagi karena memang tidak hanya nasional yang kita harapkan, nanti kita harapkan.
Sampai mendunia. Terkait banyaknya warga yang tidak kebagian meski sudah mengantri lama, pihak
Panitia meminta maaf dan berjanji akan menjadikan evaluasi untuk pelaksanaan.
Festival di tahun mendatang. Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.